Seorang pria yang di bawah pengaruh alkohol menantang polisi untuk berduel di Polsek Lau, Maros, Sulawesi Selatan pada Senin lalu.
Ia bahkan nekat menarik seragam dan topi seorang anggota polisi sampai putus dan sobek.
Dalam video yang sempat direkam oleh warga ini terlihat sejumlah anggota polisi yang ditantang oleh pelaku tidak satupun yang terpancing meladeni.
Padahal aksi ini sudah 3 kali ia lakukan di hari itu juga.
Beberapa anggota polisi bahkan terlihat cuek dan membiarkan pria itu pergi karena mengira pelaku mengidap gangguan jiwa. Tapi sudah pernah sebelumnya, Pak? Sebelumnya pernah datang kasus yang sama, artinya tidak menggunakan helm, ditegur sama anggota, dia ngamuk-ngamuk. Tapi anggota menganggap bahwa mungkin dia lagi stres atau apa, jadi kita biarkan suruh pulang saja dulu. Karena Jadi motifnya memang hanya karena marah ditegur tidak pakai helm.
Pelaku yang akhirnya diamankan polisi mengaku dirinya sedang bermasalah dengan istrinya dan hendak melapor ke kantor polisi.
Namun belum melapor, pelaku sudah ditegur dahulu oleh polisi karena berkendara tidak mengenakan helm.
Saat itulah pelaku langsung marah.
Itu nah. Berapa kali? Tangan lalu lintas di depan kan? Tiga kali mi. Jadinya sekarang menyesal.
Waktu nantang polisi itu dalam kondisi sadar atau gimana? Lagi mabuk, Pak.
Emosi mabok juga ya.
Sementara di Tulungagung, Jawa Timur, aksi pelarian seorang penipu yang mengaku sebagai anggota polisi akhirnya ditangkap polisi.
Sebelumnya pada tahun 2017, tersangka DS menjanjikan kepada korban bahwa anaknya bisa menjadi PNS di Polres Tulungagung dengan imbalan uang sebesar 40 juta rupiah.
Namun hingga 3 tahun kemudian,
Janji yang diutarakan tersangka DS tidak kunjung terwujud.
Korban akhirnya melapor kepada pihak kepolisian.
Sebenarnya ada korban-korban lain juga.
Tapi yang melapor baru satu.
Di mana pada tahun 2014 itu saudara DS ini datang ke rumah saudara Poniman.
Di mana dia mengaku sebagai seorang anggota Polri yang berdinas di Polda.
Dan juga mengenal orang BIN di Jakarta.
Kini DS harus mempertanggungjawabkan perbuatannya dan terancam hukuman 4 tahun penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.